Ya Allah, kalian ini memang hebat.
Untung pemiliknya nenek baik.
Kamu juga baik.
selamat pagi mami hari yang hebat
selamat pagi mami hari yang hebat
Kita lewat sini aja yuk.
Mama mana ya?
Bapak mau disiapkan meja?
Mama saya tadi ke sini nggak?
Iya, Pak, betul. Tapi barusan beliau sudah pergi keluar.
Nggak mungkin yang barusan itu Pak Raka.
Pasti aku salah lihat.
Kan nanti malam kita bobo di sini lagi.
Nah, itu tuh bantalnya tuh.
sangat selimutnya juga ya
Cepat ya, Nak, ya.
Sampai kapan kita tidur di sini?
Ya Bu, masa kita di luar terus?
Sabar ya sayang ya.
Kita berdoa sama Allah.
Semoga saja Aura, Bening, dan juga Tante Meli.
Bisa menemui pembeli lahan ini.
Hari ini ibu dan anak-anak sudah harus pergi dari sini.
Jangan di halaman seperti ini lagi.
Bu, kita nggak mau pergi, Bu.
Ya, kan kita nggak punya tempat tinggal.
Pak Ardi, tolong, Pak.
Berikan saya waktu lagi, Pak, untuk tinggal di sini.
Jangan usir kami, Pak.
Saya udah baik banget sama ibu.
Ibu sudah saya biarkan semalaman di sini.
Sekarang ibu dan anak-anak.
Udah harus pergi dari sini.
berikan saya kesempatan dan waktu lagi pak

ibu tolong ya pak ya
Aku
Kamu gak usah usir mereka.
Proyek pembangunan hotel ini saya batalkan.
Dan panti ini akan saya pertahankan.
Untuk tempat tinggal.
Semoga Allah membalas semua kebaikan Ibu.
Kalian boleh masukin.
Karena panti ini masih tempat tinggal kalian ya.
Kamu boleh pergi.
Nanti staf saya akan menghubungi kamu.
Untuk membicarakan masalah tanah ini lebih lanjut.
Permisi.
terima kasih nenek
terima kasih nenek
Iya, sayang.
terima kasih nenek

Makasih banyak ya, Nek.
Kalian juga harus terima kasih sama Bening.
Karena Bening yang merubah pikiran nenek.
Untuk menjadikan panti ini tetap tempat tinggal kalian.
sayang terima kasih
Terima kasih ya, Nak, ya.
Katanya dipanggil sama bosnya.
Jadi Tante Meli gak nemenin kalian?
Ya Allah, kalian ini memang hebat.
Makasih ya sayang ya.
Untung pemiliknya nenek baik.
kamu juga baik

Permisi, Pak. Saya mau kasih laporan.
Oke, terima kasih.
Jadi gini Pak, rencana kita berjalan dengan lancar, Pak.
Wanita itu sekarang sudah bekerja di bagian restoran sebagai cook helper.
Itu dia masalahnya. Gue sama sekali nggak bisa masak.
Ya lo tinggal belajar aja bro, apa susahnya sih?
Tuh kalau gue nekat, tuh dapur hotel bisa hancur semua.
Mas, Mas, tadi maaf Mas, saya dengar omongan tentang lowongan pekerjaan kru masak.
Itu di mana ya, Mas?
Jadi gini, pokoknya saya nggak mau sampai Naya tahu kalau saya mengatur dia untuk kerja di sini.
Baik, Pak, baik.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
Ini apa? Saya sudah kasih tahu kamu, potongnya tipis-tipis.
Saya bukan mau bikin semur daging.
Nggak setebal ini, Nay.
Saya janji gak akan ulangin lagi.
Sebagai kitchen assistant, seharusnya kamu bikin pekerjaan saya lebih mudah.
Bukan malah memperlambat.
Ya udah, potong yang benar.
Ya.
terima kasih makasih
ya terima kasih
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.